Selain ada 11 MOU, Presiden Jokowi menganugerahkan tanda kehormatan Bintang Republik Indonesia Adipurna.
Kepada Raja Salman bin Abdul Aziz Al Saud.
Penyerahan tanda kehormatan dilakukan setelah kedua kepala negara melaksanakan pertemuan bilateral.
Penyerahan tanda kehormatan didasarkan pada keputusan Presiden Republik Indonesia nomor 22 tahun 2017.
Tanda kehormatan diberikan sebagai penghargaan atas jasa-jasa Raja Salman.
Di berbagai bidang yang sangat berguna bagi kelangsungan hubungan baik kedua negara.
Pemberian tanda kehormatan tertinggi itu juga mempertimbangkan kesetaraan hubungan timbal balik kenegaraan.
Di mana sebelumnya Presiden Jokowi juga menerima tanda kehormatan serupa saat berkunjung ke Arab Saudi 12 September yang lalu.